Dan baru saja kami menerima informasi bahwa terjadi gempa dengan magnitudo 6,8.
Pukul 16.05 waktu Indonesia Barat dengan lokasi 52 km barat daya Sumur, Banten.
Dengan kedalaman 10 km.
Gempa yang terjadi ini menimbulkan getaran hingga dirasakan di ibu kota dan sekitarnya.
BMKG menyatakan gempa tidak berpotensi tsunami.
Dan warga diharapkan untuk tetap waspada akan adanya gempa susulan.
Dan tentu saja kami akan terus mengupdate informasi seputar gempa yang baru saja terjadi beberapa saat lalu.
Dan kita coba pantau bagaimana situasi pasca gempa.
Kita terhubung dengan Humas Polda Banten, Brigpol Gun Gun Danis.
Selamat sore Pak Gun Gun.
Baik, Pak Gun Gun, terima kasih bergabung dengan kita.
Sore ini kita ingin konfirmasi beberapa hal terkait gempa yang baru saja terjadi.
Pak Gun Gun, sumbernya di Banten.
Pak Gun Gun, bagaimana menggambarkan situasi di sana?
Apa yang diterima laporan dari Polda Banten? Untuk saat ini.
Untuk saat ini saya menerima dari warga warga setempat.
Yang kebetulan saya kenal dengan mereka.
Banyak terjadi kerusakan-kerusakan.
Seperti retak-retak rumah.
Seperti bangunan sekolah juga.
Tapi untuk saat ini jumlah kerusakan.
Pihak Polda Banten pun untuk saat ini belum tahu.
Karena waktu terjadinya gempa dengan hingga saat kini.
Kita masih sedikit terhambat.
Jadi untuk saat ini kita belum bisa memberikan informasi pasti.
Untuk berapa jumlah kerusakan yang kita terima saat ini.
Oke, Pak Gun Gun bisa digambarkan.
Bagaimana Anda mendapatkan laporan situasi warga begitu?
Saat terjadinya gempa tadi.
Warga masih berada di luar bangunan rumah atau gedung.
Atau bagaimana situasi terkini?
Untuk saat ini aku tadi sudah menghubungi salah satu warga setempat.
Mereka sebagian dan mencari bukit-bukit tinggi.
Untuk mencari ketinggian.
Karena situasi sumur itu kondisinya dekat sekali dengan pantai.
Oke, spesifiknya di mana?
Kerusakan-kerusakan tadi, Pak Gun Gun?
Kalau untuk posisi kecamatan Sumurnya.
Di Kecamatan Sumur ya untuk saat ini.
Oke, artinya sekarang warga sedang menuju ke kawasan yang agak tinggi begitu ya.
Ada sedikit bukit-bukit tertinggi yang ada di belakang rumah-rumah mereka.
Karena untuk situasional kondisi struktural Kecamatan Sumur.
Lokasinya memang tempat berbukit.
Oke, apakah juga ada laporan korban jiwa, Pak Gun Gun?
Untuk saat ini kami belum mendapatkan informasi untuk korban jiwa.
Belum ada ya, belum ada laporan adanya korban jiwa.
Hanya kita baru mendapatkan informasi dari salah satu warga mereka.
Yaitu rumah-rumah yang retak atau rusak.
Warga yang mungkin terjadi luka-luka ringan atau yang lain sebagainya.
Oke, berapa banyak laporan warga yang mengungsi atau mencari tempat ketinggian untuk mengamankan diri begitu?
Karena memang walaupun laporannya tidak diprediksi terjadi tsunami begitu Pak Gun Gun?
Untuk berapa jumlah warga, untuk saat ini kita belum mendapatkan informasi angka pastinya.
Angka pastinya. Mungkin di sana ada beberapa puluh warga yang untuk saat ini sudah mulai mengungsi ke ketinggian.
Situasi lalu lintas bagaimana Pak Gun Gun? Ada laporankah?
Untuk saat ini situasi lalu lintas belum ada konfirmasi dari pihak polsek setempat atau warga setempat.
Karena terpantau di sana.
Untuk situasi lalu lintas tidak begitu padat karena di sana hanya lokasi wisata.
Oke, bisa Anda gambarkan mungkin lebih detail situasi di kawasan Sumur ini seperti apa, Pak Gun Gun?
Untuk saat ini warga mungkin dengan warga-warga mereka untuk salah satu keluarganya yang lain saling berkoordinasi untuk mengungsi ke ketinggian untuk saat ini.
Untuk saat ini saya menerima foto-foto atau video.
Di kawasan sumur ini pemukimannya apakah cukup rapat atau bagaimana menggambarkan situasi pemukiman warga di sana, Pak Gun Gun?
Gimana, Pak? Putus-putus suaranya.
Saya juga ingin mendapatkan gambaran situasi permukiman warga yang ada di kawasan Sumur ini seperti apa sih, Pak?
Kalau untuk pemukiman, bentuk rumahnya memang mereka sekarang sudah permanen.
Karena pasca tsunami yang dulu pernah terjadi dan sebagian warga menghuni di atas ketinggian, yaitu di Huntara.
Untuk saat ini mereka di sana. Untuk yang dulu pernah terjadi korban tsunami, yang saat ini mereka sebagian ada beberapa puluh warga yang untuk sementara ini tempat tinggal di Huntara.
Hunian sementara yang ada di Kecamatan Sumur.
artinya hunian sementara ini
Artinya hunian sementara ini.
Juga kemudian tidak terlalu baik secara konstruksi dan ini juga dimungkinkan berdampak dari gempa barusan, Pak Gun Gun?
Kalau jika untuk kondisi rumah mungkin memang semi permanen.
Tapi dari segi keamanan di ketinggian mereka mungkin posisi safety untuk jika terjadi tsunami.
Anda tadi juga menyebut bahwa ini juga kawasan wisata begitu ya.
Apakah ada laporan?
Dari warga yang mungkin sedang berwisata atau pelaku wisata di sana mendapat laporan soal ini, Pak?
Untuk itu saya belum mendapatkan informasi dari pelaku wisata.
Untuk saat ini saya baru mendapatkan informasi-informasi dari warga-warga yang di sana memang kebetulan kenal dengan saya.
Mereka langsung mengirimkan foto video kejadian.
Yang saat ini sedang terjadi.
Berapa jaraknya Pak dari pusat kota ini?
Dari pusat kota mana? Jakarta?
Dari Pusat kota Banten yaitu Serang menuju Serang mungkin.
Kecamatan Sumur kira-kira ada hampir 150 km.
Karena memang cukup kuat sekali di Jakarta juga dirasakan cukup kuat.
Apalagi juga di pusat kota di Serang mungkin ya Pak ya.
Adakah juga laporan yang Anda terima dari kawasan sekitar, Pak? Seperti apa mungkin?
Gimana Pak? Putus-putus suaranya. Ya.
Kita juga ingin mendapatkan bagaimana situasi selain di kawasan Sumur.
Di kawasan sekitar yang terdampak.
Adakah laporan yang juga diterima oleh Anda?
Tadi kebetulan memang saya sedang di luar.
Memang terjadi gempa, warga-warga pun memang sedikit bersebagian.
Sebagian berhamburan untuk keluar bangunan.
Oke, hanya itu saja laporan sementara ya.
Artinya kemudian warga saat ini masih mencoba untuk menyelamatkan diri.
Mencari kawasan kawasan di ketinggian begitu ya.
karena walaupun diprediksi awal tidak terjadi atau tidak terjadi

Tidak berpotensi tsunami, tapi kemudian warga sudah mencari kawasan-kawasan yang cukup tinggi.
Baik, Pak Gun Gun, untuk sementara terima kasih informasi yang bisa disampaikan. Iya, betul.
Ke CNN Indonesia Newsroom sore ini. Kita nanti akan coba konfirmasi lagi.
Bagaimana situasi selanjutnya di sana yang baru saja kita mendapatkan kabar begitu ya.
Soal gempa yang terjadi di kawasan Sumur, Banten, 6,7 skala Richter.
Terima kasih Pak Gun Gun.
Baik, baik. Terima kasih.